Kan lebih ingin dilihat pada pemerintahan yang sekarang ini sudah memberikan apa.
Yang harus bertanggung jawab penuh adalah pemerintah dan para pelaku-pelaku deforestasi tersebut.